Nanti Tanski nggak mandiri dong.
Nah, Abah No kan sudah jadi.
Menantu ibu sama bapak.
Sudah menjadi anak kita ya, Bu ya.
Ibu sama bapak di motor.
Nak Warno yang dorong.
Nanti bantuin saya ya.
Supaya bisa malam pertama sama.
Gua sendiri juga kuat.
Adik cantik udah bangun?
Ke mana aja sih?
Semalaman kok kagak pulang?
Tidur di tempat yang nggak ada nyamuknya lah.
Emangnya rumah ini?
Semenjak tidur sini ya.
Otot-otot saya pada turun.
Tepatnya turun 5 kilo.
Gak mengkel lagi.
Badan saya pada bau.
Mau mandi, air keran keluarnya sancret-sancret.
Oh, jadi udah kagak betah tinggal di sini?
Oh, ya dibetah-betahin dong Tanski. Kan demi adik cantik.
Terus adik cantik udah bangun sih?
Ade cantik kabur. Nih baca.
No! Ada biang.
Taksi, ini adik cantik beneran kabur loh.
Mau ngapain nanyain bapaknya Acil?
Loh, yang nyari adik cantik dong.
Kalau kita cuma berdua, tahu lah ya.
Taski, ini adik cantik kabur loh.
Akhirnya bisa digembok juga.
Astagfirullahalazim. Masih ngurusin motor aja.
Kalau si Totoro ini kabur juga, bagaimana?
Omski, Tanski bener loh. Kita ini harus mencari Adu cantik.
Ojo motor terus yang diurusin toh.
Oke, sekarang kita ke rumah saya. Ayo.
Ini urusan.
Kecil bagaimana?
Ya udah, sekarang kita ke rumah saya dulu.
Tunggu sampai Mas Ki sadar, setelah itu kita cari adik cantik.
Sekalian kita minta bantuan paski saya.
Eh, tunggu, tunggu.
Nggak mungkin kan saya jalan keluar pakai baju yang kayak gini?
Kagak penak. Saya ganti dulu ya.
Tunggu, tunggu, tunggu. Apalagi kita ke sana pakai apa?
Kan kita punya motor, Pak.
Kan Bapak belum bisa bawa motor.
Makanya suruh siapa? Kagak bisa naik motor mulu.
Ih, bae biarin atuh.
Eh, ini kenapa sih suami istri ribut terus?
Opsi, lepasin rantainya.
Saya ganti baju.
Saya setuju.
Jadi sebenarnya Mama Seleb itu bikin resepsi bukan untuk kamu, Cil.
Tapi untuk netizen.
Lo tau dari mana?
Dari perang komen mama seleb sama netizen?
Jadi intinya, mama seleb itu takut dibilang nyebarin hoax.
Makanya dia ngotot acara resepsinya harus jadi.
Oh, ternyata tuh acara resepsi cuma buat status doang.
Udah bener si Acil kabur.
Resepsinya batal, Mama Seleb kena undang-undang anti hoax cuh.
Ya maaf, kebawa emosi.
Acil, menurut saya kamu jangan kabur.
Ya karena kabur itu bukan cara terbaik untuk menyelesaikan masalah.
Ya tapi gak ada cara lain.
Kabur itu jalan keluar satu-satunya.
Kabur dari semua orang.
Toh di sini saya juga nggak berdaya.
Saya nggak bisa nolak dijodohin sama orang yang sama sekali saya nggak kenal.
Terus sekarang demi muasin netizen.
Mama Seleb mau bikin acara resepsi gede-gedean.
Set dah, panjang banget ngomongnya.
Masih belum selesai ngomongnya. Lanjut.
Kagak, gue udah kelar ngomong.
Urusan netizen mama seleb, saya tahu gimana cara ngatasinnya.
Jagain Acil juga.
Jangan sampai kabur.
Saya pergi dulu.
Oh, gue kira bakal panjang omongannya ke si Acil.
Yang semangat dong.
Masa Ona doang yang dorong?
Kalau ibu aja yang dorong mah.
Kan Bapak teh usul.
Yang dorong teh ibu sama Warno.
Nanti Tanski nggak mandiri dong.
Gini, Nak Warno kan sudah jadi menantu ibu sama bapak.
Artinya sudah menjadi anak kita ya, Bu.
Ya. Nah, gimana kalau mau ya?
Ibu sama bapak di motor.
Boleh deh kalau saya ngedorong.
Supaya bisa malam pertama sama adik cantik.
Kita berdua aja yang dorong.
Dia yang nyetir.
Nak Warno kan sudah jadi menantu ibu sama bapak.
Artinya sudah menjadi anak kita ya, Bu.
Ya. Nah, gimana kalau mau ya?
Ibu sama bapak di motor.
Boleh deh kalau saya ngedorong.
Supaya bisa malam pertama sama adik cantik.
Hahaha.
Kita berdua aja yang dorong.
Dia yang nyetir.
Ini gak jalan.
Jangan direm Warno.
Nurutin gue apa?
Rangga. Ya.
Pak, tanyain si Acil kita mau ke mana.
Aduh, kalau kita berhenti-berhenti terus, kapan kita nyampe ke rumah saya?
Oh, dari tadi juga bisa.